Karena Mas Al suami aku.
Kita berdoa sama-sama ya.
Reina bisa kembali bersama kita.
Kalau kita terus berdoa.
Akan bersama dengan kita ya.
Oke, jangan sedih.
Aku cuma kangen aja sama Rena.
Mama juga kangen sekali sama Rena.
Aku mau menangis, Ma.
Karena aku udah bohongin mama.
Yang udah begitu baik sama aku.
Pak Surya, Bu Sarah.
Maaf udah merepotkan.
Tidak merepotkan kan sama sekali, Pak.
Ya, Bu Sarah gimana kondisi?
Alhamdulillah sudah membaik, Bu.
Terima kasih banyak sudah menerima saya di sini.
Pintu rumah ini selalu terbuka.
Untuk ibu dan juga bapak.
Yaudah, biar aku antar mama sama papa ke depannya.
Nggak ikut nganter?
Pak Randy kok ada di sini?
Saya disuruh Pak Al.
Untuk menghubungi polisi.
Mobil Pak Surya yang dicuri, Pak.
Polisi bergerak cepat.
Dan mobil Bapak sudah terlacak, Pak.
Pencurinya pun sudah ditangkap.
Dan dalam waktu.
Mobil Bapak akan kembali lagi ke Bapak.
Al melakukan yang saya suruh.
Makasih banyak ya Pak Randy sudah merepotkan.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya.
Terima kasih ya, Randy.
Iya udah mah, aku mau antar mama sama papa dulu ya.
Hati-hati Bu Sarah, Pak Surya.
Terima kasih ya.
Untuk semua hal yang kamu lakukan untuk keluarga Papa.
Papa juga minta maaf.
Gak usah dipikirin, Pak.
Saya tahu Papa udah ngelakuin yang terbaik.
Soal mobil yang dirampok, saya cuma ngelakuin permintaan.
Mama.
kalau tidak dilihat
Semuanya. Saya permisi.
Kamu temenin aja suami kamu ya.
Kamu udah nolongin mamaku.
Padahal aku tahu kamu pasti kecewa sama mama.
Karena mama yang udah bikin kehilangan hak asuh adopsi Rena hilang kan?
Ya, saya ngelakuin itu supaya mama kamu cepet pulang aja.
Saya capek soalnya ngantuk mau tidur.
Kamu kenapa sih selalu kayak gini, Mas?
Padahal aku tahu loh.
Kamu itu orang yang baik.
Kayak semakin hari aku semakin yakin.
Kalau aku emang gak salah pilih suami.
Masih diem aja.
gue gak akan pernah mau maafin lo
kamu selamat babak dua selamat babak dua selamat tengah
Kamu ngancurin hidup saya.
Kalau kamu nggak mau disenggol.
Jangan pernah colek kehidupan orang lain.
Tolong tarik surat invoice itu dari Nino.
Dan bilang kalau itu hoax.
Kamu urus aja kehidupan kamu sendiri.
Saya nggak mau ikut campur.
Ya Tuhan, ini ada masalah apa lagi sih?
Apa aku telepon Nino aja ya sekarang?
Kok gak diangkat?
Sih? Aduh, nggak di.

Sekarang apa yang harus aku lakukan setelah kejadian ini?
Bahkan untuk ketemu dengan Elsa pun.
Rasanya aku gak sanggup.
Aku gak sanggup lihat kemunafikan di wajahnya.
Lebih baik malam ini aku bermalam di hotel.
Untuk menjernihkan pikiran aku dulu.
Dan gak ketemu dengan Elsa.

aku bersifat harus ngapain nih
kau mau reporter di tempat